Usah kamu pikirin perempuan pembawa sial itu. Ibu. Fit, ada apa, Fit? Zul, ada orang yang mau menghabisi.
sampai jumpa di video selanjutnya

Apa ini? Apa ini? Hei, ada apa? Jangan. Jangan. Rasakan ini. Lepaskan. Lepaskan saya, Pak. Cukup, Pak. Cukup. Kasihan, Pak. Cukup. Sudah. Bagaimana? Enak dipukuli? Hah? Makanya
Jangan coba-coba untuk mengganggu Fitri. Tapi saya mencintainya. Kurang ajar.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu berjanji bahwa anakmu tidak akan mengganggu Fitri lagi. Baik, Pak. Saya berjanji, Pak. Anak saya tidak.

Sudah beres, Pak. Oke. Anakmu yang tidak tahu diri ini. Dia berani pacaran sama Zulki. Anak bekas
Mandor tukang kebun itu. Memangnya kenapa kalau pacaran dengan Zulki? Pakai tanya kenapa? Pokoknya Fitri nggak boleh pacaran.
Sama Zulki karena dia tidak sederajat dengan
Kita. Tapi, Mas. Tapi kenapa? Pokoknya aku nggak mau Fitri ada hubungan sama dia. Titik. Sudahlah sayang, kamu jangan

Kamu habis dipukulin sama orang-orang dari keluarga Fitri. Karena kamu sudah mulai mendekati dia, iya kan? Yul, aku ngedeketin dia.
Sama dia. Kamu tuh gak cinta, Zul, sama dia. Kamu tuh cuma kasihan sama dia. Enggak, Yul. Cinta yang suci dan tulus memang boleh aja redup. Tapi nggak
Bakal pernah padam. Iya, tapi sebagai sahabat kamu, aku nggak rela kamu dipukulin seperti ini. Terima kasih.
Kasih atas semua perhatian lo, Yul. Tapi walau bagaimanapun, aku tetap mencintai Fitri. Sebenarnya, aku mencintaimu, Zul. Tapi kamu gak pernah ngerti perasaan.
Perasaanku. Merestui Fitri dan Zulki. Memangnya Zulki itu siapa? Dan kenapa mesti saya yang harus merestuinya?
Siapa pun Zulki itu, Romo, dia adalah masa depan Fitri. Benar, Romo. Apa yang dikatakan ibu barusan itu benar. Apanya yang benar?
Sudah menyatakan cintanya di depan umum kepada Non Fitri, Romo. Oh, begitu. Iya. Kalau begitu, suruh anak itu menghadap saya.
Besok pagi. Baik, Romo. Aku menanti Mau apa lagi sih? Untuk apa Zulki dipanggil ke sana? Apa mereka kurang puas menyiksa anak saya? Heh, bilang ya.
Sama tuan besarmu itu, Zulki nggak akan datang ke sana. Sekarang saya minta
Kamu pergi dari sini. Zulki, ayo masuk. Bu, maaf, maksud saya. Kamu ngerti nggak sih saya bilang pergi? Pergi! Bu, udahlah Bu. Biarin Zulki pergi ke
Sana. Kamu jangan cari bahaya, Zul. Enggak, Bu. Zulki cuma mau nunjukin.
Kalau Zulki juga punya harga diri, biar nggak diinjek-injek terus. Kamu jangan nekat, Zul. Ayo Bu Mina. Iya. Zul! Zulki! Zul! Jadi kamu berkehendak mau melenyapkan semua orang-orang yang
Telah menganiaya Zulke. Iya, saya nggak pernah rela kalau orang yang saya cintai dianiaya seperti ini. Sebelum ritual saya mulai, saya tanya
Satu kali lagi. Apa kamu benar-benar yakin mau melakukan hal ini? Iya, saya.
Sangat yakin. Kamu sadar bahwa jika nanti ada sesuatu hal yang terjadi di luar kemampuan
Kamu, berarti kamu sendirilah yang akan menanggungnya.
Saya akan melakukan ritual itu. Kalau begitu, saya permisi. Ini duit buat kalian. Kita bagi saja. Kita bagi sama. Ini buat kamu, ini kamu, dan kamu juga harus kerja yang benar. Oke, Bos. Oke.

Jadi kamu benar-benar mencintai Fitri.
Apa kamu sudah tahu tradisi keluarga kami?
Bahwa yang menjadi janda tidak boleh menikah lagi.
Tapi walau bagaimanapun,
Saya tetap mencintai Fitri, Eyang.
Yang namanya tradisi.
Tetap tidak bisa dirubah-rubah.
Tapi saya akan kasih jalan buat kamu.
Bawa kabur Fitri bersamamu.
Saya nggak akan ngelakuin itu.
Tapi kalau Eyang merestui kami,
Saya pingin Eyang merestui kami di depan orang banyak.
Anak brengsek itu sudah berhasil mempengaruhi Romo.
Aku harus menghabisi dia untuk selama-lamanya.
Mencelakai Zulki.
Begitulah yang ibu dengar, Fit.
Fitri mau mencari Zulki, Ma.
Fitri, tunggu Fitri.
Ngapain kamu datang ke sini?
Anak saya jadi babak belur dipukulin orang.
Sekarang pergi kamu dari sini.
Fitri mau ketemu sama Zulki sebentar.
Sebentar aja, Bu.
Dia mau menghabisi Zulki, Bu.
Heh, denger ya.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama anak saya,
Kamu harus tanggung jawab.
Nggak usah kamu pikirin perempuan pembawa sial itu.
Ada orang yang mau menghabisi kamu.
Kamu harus cepat pergi dari sini.
Kamu harus pergi, Zul.
Aku bakal tetap di sini.
Aku bakal ngadepin mereka.
Kamu harus pergi dari sini, Zul.
Ternyata kamu sudah melanggar janji.